Dari hasil pemeriksaan terbaru, satu dari dua tersangka, yakni AMF yang semula mengaku baru berusia 14 tahun.
Update informasi Anda. Selamat sore.
Kemudian menuduh bahwa di Rumah Sakit Indonesia ditemukan juga senjata.
Dan di situ pertama kali ikut turnamen offline Jakarta.
Website yang dihubungi, Pak, website segala macam. Menelusuri situs itu, Bang.
Jadi pertanyaannya, kapan Presiden akan mengeluarkan Perpres?
Sejumlah pebisnis biro travel haji dan umroh menyatakan khawatir akan kesanggupan calon haji memenuhi biaya tersebut.
Untuk melakukan pembenaran serangan yang nantinya.
Dengan arahan orang tua dan guru.
Maka tuduhan-tuduhan ini menurut kami adalah satu langkah atau upaya-upaya yang secara sistematis.
Jokowi yang hadir juga pada HUT Perindo dan juga HUT Golkar beberapa waktu yang lalu tampaknya berbeda sikap pada saat acara HUT Partai Nasdem yang digelar 11 November pada Jumat lalu.
Ini pertanyaan-pertanyaan.
Dan kemudian yang luka-luka itu belum terverifikasi, Mbak.
Dari hasil pemeriksaan sementara, AR diduga kuat sebagai otak pembunuhan ini.
Sehingga Israel memaksakan orang untuk tidak masuk dan tidak keluar dari rumah sakit itu.
Jadi, Anda mau coba kuliner olahan ikan yang mana nih?
Bagi mereka yang terluka, warga Gaza yang terluka,
Tapi apakah bisa dikatakan kemudian kondisinya Rumah Sakit Indonesia saat ini dikuasai dan
Update informasi mengenai kondisi.
Dan memang apa ya, jadi warga itu nggak ada pilihan lagi.
Hal-hal inilah yang akan menjadi tantangan tersendiri bagi keberlanjutan Bambang Susantono.
Saya ngubungin bank ofisial dari DKI-nya.
Tapi gara-gara ulah sang anak, ayahnya kini dicopot dari jabatan.
Dan akan memberi sweetener, jadi akan lebih tinggi sedikit.
Dan yang ketiga, mengelola keuangan negara dalam rangka persiapan.
Adapun pihak keluarga korban berkeras para tersangka dijatuhi hukuman setimpal.
Gara-gara umur saya masih segini kan.
Kayak ada bola bola berbentuk oval.
Tentunya ini harus on the back of pengendalian pandemi yang tetap baik ya, tetap bisa di-manage, prokes yang tetap dijaga sehingga kita bisa mengendalikan penyebaran terutama Omikron.
Menjadi 94,3 juta rupiah.
Yang merupakan syarat penganugerahan gelar kepahlawanan.
Direktur utama travel My Haji Umroh di kawasan Tebet, Jakarta Selatan, Andi Wirawan misalnya.
Seperti seminar, pameran seni, peluncuran buku,
Dan nantinya akan dapat menjabat kembali dengan masa jabatan yang sama.
Teknis bagi Kepala dan Wakil Otorita IKN.
Hingga pembangunan monumen crop circle.
Sehingga warga di Gaza Utara bisa hengkang dari utara.
Setelah biasanya setelah beberapa minggu atau apa, kita coba gali lagi.
Habis itu udah istirahat sebentar.
Konsep daerah khusus dengan status badan otorita dan juga kewenangan tugas.
Meski begitu, polisi belum menemukan indikasi tersangka terlibat jaringan perdagangan organ tubuh.
Sama halnya seperti tuduhan di Rumah Sakit Ashifa.
Bisa jadi nanti malam dan selalu pada malam hari serangan-serangan itu akan terus dilakukan Israel.
Sebagaimana di dalam LHKPN tersebut.
Karena memang bangunan-bangunan di dalam itu pada berantakan semua.
Dan ternyata alamat yang dihubungi itu fiktif.
Tetap kita akan upayakan.
Negara-negara lain kita lihat inflasinya sudah mulai merangkak naik karena memang terpengaruh oleh imbas kenaikan harga komoditi ya.
Sehingga tidak menimbulkan korban sipil yang berlebihan pada saat ini.
Masih akan terus dilakukan.
Memang Israel telah memaksa untuk dikosongkan rumah sakit.
Ini memang bener-bener mangut lele ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Sementara kalau kita masih bisa menjaga inflasi masih cukup terkendali.
Pengetatan moneter yang dilakukan oleh pemerintah Amerika Serikat, Bank Sentral di sana.
Nah, lele mangut pun siap disajikan panas-panas.
Kayak saya kepengen ya kepengen, niat pasti.
Artinya kalau ada peningkatan, peningkatannya nggak akan besar.
Ada juga kasus yang bikin semua geram.
Karena Pentagon belum dapat menjelaskan 143 kasus penampakan benda.
Yang ditandatangani oleh Presiden Trump pada Desember 2020.
Terlebih agenda pemindahan ibu kota akan dilaksanakan tahun 2024 mendatang.
Perlu ditinjau ulang, didiskusikan kembali antara pemerintah dan juga DPR RI dalam bagaimana.
Namun biaya itu direvisi, yaitu diturunkan 10,7 juta rupiah.
Menu khas Manado ini dijual di salah satu warung makan di Sukmajaya, Depok, Jawa Barat.
Karena itu pembahasan mengenai UFO harus didorong.
Indonesia UFO Network merupakan jaringan yang terdiri atas 20.
Hingga penilaian subjektif presiden.
Tapi sudah berlangsung beberapa kali sejak serangan-serangan Israel ke jalur Gaza.
Ternyata berusia 18 tahun 2 bulan.
Diajukan ke DPR itu memang relatif cukup tinggi, Pak. Kalau menurut kami sebagai pebisnis travel.
Tomat, bawang, kemangi, dan air jeruk nipis.
Kalau yang ikan cakalang suwi rica-rica rasanya terasa gurih dan beraroma sedap karena dicampur dengan banyak daun kemangi.
Dengan penanganan luka, dokter bedah atau anestesi.
Tetapi tadi malam Israel langsung menyerang ke rumah sakit.
Ke-11 ke Partai Nasdem memunculkan spekulasi hubungan Jokowi dan Paloh merenggang.
Klaim-klaim serupa mungkin saja dituduhkan untuk rumah sakit Indonesia, begitu Pak Sarbini?
Dan meminta agar besaran angka ditinjau ulang.
Jadi karena keterbatasan semua.
Memahami konten-konten yang ada di internet itu.
Jadi harusnya kita masih cukup dalam posisi yang bagus untuk misalnya bisa menarik investor asing masuk pada tahun ini.
Tanah, masih banyak lagi sepertinya.
Told CNN they found compelling evidence.
Sehingga pertanyaan mengenai apakah ada makhluk hidup lain di alam semesta.
Mbak Dian, kita kan kemarin sempat melihat ya yield obligasi pemerintah Amerika Serikat yang naik begitu akibat dari adanya kabar pengetatan moneter yang akan dilakukan di sana.
Ya, pilihan kedua saya jatuh ke olahan ikan cakalang.
Longer term bonds itu akan mulai meningkat.
Saat ini kepemilikan asing di pasar obligasi itu sudah mencapai 19.
Karena selama ini serangan-serangan udara dilakukan yang hanya menyasar di sekitar rumah sakit.
40%. Nah, sebenarnya ini menjadi sesuatu kesempatan bagi investor asing untuk mulai masuk lagi ke Indonesia.
Tapi jangan terlalu tinggi sampai kelipatannya terlalu tinggi itu.
Dia kelihatan di mana dan kapan itu tidak bisa kita prediksi.
Kemudian masuk ke proses pengasapan selama kurang lebih 6 jam hingga kering.
Korporasi mungkin harus lebih memberi yield yang lebih menarik gitu ya untuk dapat menarik investor untuk mulai berinvestasi kembali di pasar obligasi korporasi.
Namun memang tidak tertulis secara detail di dalam undang-undang.
Di momentum Hari Pahlawan 10 November kemarin, pemerintah menegaskan telah mencabut ketetapan MPRS yang mengaitkan presiden pertama atau proklamator Soekarno dengan PKI.
Habis mandi makan, makan.
Nur Agustinus menambahkan di Indonesia fenomena UFO.
Jadi mungkin ini cara mengurangi kuota atau apa saya juga tidak paham ya.
Jadi kalau kita lihat saat ini Indonesia itu mampu menjaga.
Sebenarnya kita masih cukup tinggi.
Jadi pemerintah memberikan subsidi bagi orang-orang yang sudah purna tugas yang penghasilannya.
Cuman saya pikir harusnya malah harusnya lebih murah ya.
Katanya setelah ini jatahnya Pak Prabowo.
Terus dia putar gitu, warnanya biru.
Nah, ini masih soal Presiden Joko Widodo, tapi kali ini interaksi yang berbeda, yaitu dengan Ketua Umum Partai Nasdem, yaitu Surya Paloh yang disebut-sebut.
Ini mungkin hanya Presiden Jokowi yang tahu gitu.
Ikan lele yang telah matang kemudian dicampur ke dalam kuah mangut sekitar 15 menit.
Lalu harus menambah, misalnya nambah 10 juta lagi atau luar biasa itu, terlalu berat itu.
Yang ada terhadap prospek pertumbuhan ekonomi di Indonesia di tahun 2021.
Kepada Kongres Amerika Serikat pada Juni 2020.
Jadi kayaknya untuk mengejar 94 juta plus ngantri juga kayaknya nggak bakal keburu sih.
Di wilayah itu juga ada masyarakat yang diatur.
Kita mulai dari pernyataan Presiden Joko Widodo yang terkesan quote unquote ini mendukung Menteri Pertahanan, yaitu siapa lagi?
Pembiayaan haji ini terjangkau sesuai dengan kemampuan daripada masyarakat Indonesia.
Ketua dan wakil yang sudah terpilih sekarang, meskipun di dalam Undang-Undang IKN itu diberikan waktu 5 tahun.
Ini akan mempengaruhi pergerakan pasar keuangan terutama obligasi Indonesia ke depan.
Polisi juga menelusuri situs penjualan organ tubuh di internet.
Hingga kini belum terjawab.
Terdapat mandat bagi Badan Intelijen dan Departemen Pertahanan.
Untuk melakukan tes kejiwaan kepada kedua tersangka.
Nah, terus latihan-latihan.
Pak Sarbini, seperti apa kemudian kronologis penyerangan Rumah Sakit Indonesia di Gaza?
Akhirnya bisa mewakili DKI Jakarta.
Kita harapkan memang dalam kondisi sehat selalu.
Kemudian Perpres tentang perincian rencana induk ibu kota negara.
Kemarin ada PON ini daftar, lolos.
Nah, terus kemudian sekarang kita memberanikan diri untuk membuat festival besar.
Pada sekitar tahun 90 bulan Juli.
Pakar Hukum Tata Negara dari Universitas Gadjah Mada, Yance Arizona menilai.
Nah, hal ini menimbulkan isu keretakan di publik dan antara Nasdem dan juga Presiden Joko Widodo.
Masih sering dikaitkan dengan fenomena mistis.
Dan ternyata ikan cakalang yang diolah di sini.
Jangan terlambat datang ke TKP kalau ada begitu.
Kondisi ekonomi keluarganya yang mendapat penghasilan dari usaha menjual barang campuran.
Nah, terus ngomong sama orang tua begini-begini.
Ketua Presidium Mercy, terima kasih.
Karena sama-sama kita ketahui bahwa Israel pernah menuduh rumah sakit Indonesia itu ada bunker.
Terutama saat ini Omikron kembali masuk begitu ya.
Jadi biasanya memang yang disasar sebagai safe haven itu kalau nggak emas, itu obligasi Amerika, US Treasury.
Ini juga menimbulkan hal masalah baru ketika dokter-dokter yang dibutuhkan itu menjadi korban.
Karena Rumah Sakit Shifa ini dituduh seperti tuduhan ke Rumah Sakit Indonesia.
Dia berwarna biru seperti biru langit.
Tidak ada DPRD, kepala IKN dan wakil IKN yang tidak dipilih oleh rakyat dalam pemilu.
Yang kedua, memberikan persetujuan hak atas tanah di wilayah IKN.
Berasa banget segernya, rempah-rempahnya juga berasa banget karena emang kuahnya ini benar-benar kaya rempah.
Sehingga ini mengagetkan dan banyak menimbulkan korban.
Ya mungkin diturunkan ya, supaya bisa kejangkau gitu loh.
Laporan itu belum termasuk motor gede,
Yang dalam Undang-Undang IKN itu kan kalau di pasal 7 ayat 4 itu kan jelas dikemukakan toh.
kita lihat akhir tahun dua ribu dua puluh satu itu tingkat inflasi kita masih rendah di satu delapan puluh tujuh
Untuk melihat validitas sebuah aduan,
Nah, terus tiba-tiba pas lolos PON ini izin ke orang tua.
Soalnya main game mulu, jarang makan gitu, telat makan.
Tetapi tadi malam ini benar-benar serangan yang sebenarnya kami sudah memprediksikan.
Sebenarnya kalau kita lihat di tahun sepanjang pandemi ya.
Itu ada kemungkinan besar capital inflow bisa masuk lagi ke pasar obligasi Indonesia.
Lalu apa saja yang menjadi hak dan juga kewenangan dari Kepala IKN dan juga Wakil Kepala IKN?
Atau memiliki kekhususan tersendiri dalam hal masa jabatan.
Melihat ada tiga relawan Indonesia.
Cabai rawit merah besar yang melimpah.
Kemudian akan dilakukan klarifikasi.
Memang akan ada kemungkinan kenaikan inflasi karena kita lihat inflasi globalnya juga tinggi.
Berbekal informasi dari media sosial sebagai panduan.
Tersedia menu ikan cakalang asap dan ikan cakalang suwir rica-rica.
Nyatu jadi langit, muter lagi oranye lagi.
Agar Kepala IKN dan juga Wakil Kepala IKN dapat langsung bekerja.
Karena begitu banyaknya ya, nggak sempat terverifikasi.
Yang diemban oleh Kepala Otorita IKN sesuai dengan Undang-Undang Ibu Kota Negara.
Walaupun IDF telah memaksakan mereka untuk keluar dari rumah sakit karena ancaman.
Kami bahas pagi ini dengan Dian Ayu Yustina, ekonom dari Bank Mandiri.
Artinya tidak bisa mendapatkan bantuan apa-apa.
Ketiga, kita memang lihat dari segi kestabilan emosinya juga.
Jadi kita lihat memang biasanya yieldnya akan mengacu pada yield obligasi pemerintah.
Dan sejak jauh-jauh hari kami sudah mengingatkan bahwa Israel punya indikasi kuat untuk melakukan serangan itu.
Orang yang meninggal, 2 tenaga medis dan 10 lain adalah warga sekitar Gaza Utara.
Ini udah mulai agak merajalela di Jakarta ini.
Namun, konsep ini tidak didesain sebagai unit pemerintahan yang demokratis.
Yang kedua adalah prospek pemulihan ekonomi Indonesia.
Bolak-balik, yang debt collector, debt collector macam itu.
Mungkin ya cuma pensiunannya berapa sih?
Pertama, saya kenal game Free Fire ini dari teman saya.
Paling favorit kalau dibikin ini cakalang garo kecap, asli dari Ternate, Tidore, kampung almarhum suami saya.
Hal ini perlu diimbangi dengan literasi digital yang bisa dimulai dari rumah dan sekolah.
Padahal sebelumnya sebelum di Makassar itu udah banyak kasus-kasus lain ya.
Itu sudah bukan lagi koalisinya partai pemerintah.
Untuk ikan suwir rica-rica setelah matang masih harus disuwir dulu ya, baru kemudian dicampur dengan bumbu rica-rica.
Ya, yang hak-hak mereka itu akan terkena dari pelaksanaan tugas yang diselenggarakan oleh otorita IKN.
Oke, itu untuk obligasi dari pemerintah.
Berlokasi di Kemayoran, Jakarta Pusat, ada salah satu warung makan yang menjual kuliner mangut lele.
Sehingga warga Gaza yang mendiami atau mencari perlindungan bisa hengkang dari Gaza.
Setelah berkoordinasi dengan DPR.
Menurut saya sih masih terlalu tinggi ya.
Pak Sarbini, selamat sore.
Sebenarnya sih tetap tinggi ya dan berat juga.
Panitia Kerja Komisi 8 DPR RI menyepakati biaya penyelenggaraan ibadah haji 2022.
Nusantara. Tapi ini saya ini juga apa namanya?
Namun di tengah percepatan pengetatan likuiditas yang menghantui pasar keuangan global.
Perpisahan SMA, kelas 2 SMA.
Namun tetap saja kita harus cautious ya.
Sementara itu sejumlah warga mengaku keberatan dengan biaya haji 2024 yang tinggi.
Dan hari ini kondisinya sangat mengenaskan dan saya menyedihkan, Pak.
Oke, Pak Sarbini, apakah kemudian ada upaya
Akhir Juli 2022, sejumlah orang tampak serius.
Bambang Susantono dan Dhony Rahajoe akan menjabat selama 5 tahun ke depan.
Diperkirakan sampai hampir menyentuh 800-an, Mbak. Ini begitu banyak sekali.
Maka mereka tetap bertahan di rumah sakit ini.
Mbak Dian terakhir mungkin tenor surat obligasi kemudian yang akan lebih banyak jadi pilihan investor di perdagangan sepanjang tahun ini mungkin.
Yang bergerak dalam bidang astronomi, sains antariksa, budaya, hingga UFO.
Penunjukan ini telah sesuai dengan amanat Undang-Undang Nomor 3 Tahun 2020.
Nah, kalau misalnya rica-rica ini memang yang paling berasa pedas dan juga kemanginya.
Mungkin kalau orang yang masih produktif itu no problem.
Kami akan mengulasnya dari kacamata media.
Nggak ada lagi tempatnya preman di Jakarta.
CNN Internasional pada Mei lalu memberitakan di dalam COVID Relief Bill,
Ya pasti keberatan ya dengan itu.
Dan belum juga rumah.
Di Ibu Kota Nusantara yang disinggung juga kalau setelah pasal itu.
Namun memang yang liquidity-nya paling banyak, yang yield benchmark itu biasanya yang paling disasar oleh investor gitu ya.
Perpres tentang pembangunan pemindahan ibu kota negara.
Ada yang menyatakan pada saya, apa hubungan Bung Surya ini sudah retak dengan Presiden Jokowi?
Di wilayah ibu kota negara itu sendiri.
Saya pikir demand untuk.
Agak berisiko juga ya, apalagi kalau kita lihat di dalam undang-undang IKN.
Sehingga ini menghambat pertolongan.
Kalau untuk menduduki belum ya, tapi sudah di bawah kontrol Israel.
Muhammad Rafli Setiawan, asal Jakarta, kelas 1 SMP, umur 13.
Tapi kita lihat kalau in the long term, kalau memang kita bisa menjaga momentum pertumbuhan ekonomi, momentum pemulihan ekonomi.
Dan itu terlalu berat, terlalu tinggi dengan harga yang sangat signifikan kenaikannya ya.
Karena keluarga saya juga kemarin kita udah.
Atau fitur lain yang sulit dijelaskan.
Hal ini diketahui dari akta kelahirannya yang ditunjukkan oleh orang tua tersangka.
Lele yang sudah dibersihkan dibumbui terlebih dahulu.
Di dalam kajian ilmiah, fenomena UFO masuk dalam kategori pseudoscience atau sains semu.
Salah satunya adalah ulah sok jagoan debt collector yang akan mengambil paksa mobil milik selebgram Clara Sinta.
Yang akan menjadi duet untuk memimpin ibu kota negara Nusantara.
Surya Paloh menanggapi hubungan persahabatan dengan Jokowi setelah Nasdem mendeklarasikan Anies Baswedan sebagai capres 2024.
Ya, teman-teman masih main gitar di atap kan, di atap villa.
Presiden Jokowi secara personal adalah seorang sahabat yang saya harap.
Di samping juga ada juga beberapa tenaga medis di Rumah Sakit Indonesia yang mengalami korban.
Opini dari kami seperti itu.
Satu orang yang inisial F itu telah berusia 18 tahun lebih, lahir pada tanggal 5 November 2004.
Dan Israel langsung menyerbu, kemudian melakukan skenario fiktif.
Kondisi tersebut membuatnya berpikir untuk meraih kekayaan dengan instan.
Kayaknya kita lebih enak cobain yang kuah-kuah dulu ya.
Kepala dan wakil ini yang baru dilantik, ini sewaktu-waktu sebenarnya bisa aja dia.
Kalau orangnya penghasilannya sekian, apalagi orang yang sudah purna tugas ya.
Komunitas dan organisasi non-profit.
Yang bernama Indonesia UFO Festival.
Di antaranya masa penahanan menjadi 20 hari yang dapat diperpanjang sampai 40 hari.
Jadi ini akan mempertahankan sentimen terhadap pasar obligasi, sentimen positif terhadap pasar obligasi. Oke.
Perilaku-perilaku yang dicontohkan ya.
Berjubel masyarakat untuk mencari perlindungan.
Mereka berkumpul untuk membahas fenomena UFO.
Ada yang meninggal, ini juga bisa menyulitkan.
Untuk mengkonfirmasi harta fantastisnya itu.
Debt collector itu kalau ada, ngomongnya kasar.
Kemudian warga tetap bertahan di rumah sakit.
Karena kita juga akan pantau nih hasil dari FOMC tanggal 25-26 dari Fed itu arahnya ke depan bagaimana.
Walaupun memang 2022 memang ada kecenderungan naik.
Dengan ekonomi kita juga itu apakah segi mampu apa enggaknya itu memang harus banget diperhatiin.
Kita tahu ini menjadi salah satu tempat tidak hanya bagi warga yang terluka.
Sebenarnya sih harus diperhatikan juga kalau untuk main naikin harga.
Hanya berada di dalam Rumah Sakit Indonesia.
Tapi kalau UFO kan nggak bisa seperti itu.
Atau pasar obligasi ini mayoritas ditutup menguat ya pada perdagangan Senin 24 Januari.
Kayaknya itu peribahasa yang pasti buat kasus ini.
Dilengkapi dengan sambal colo-colo yang berbahan dasar cabai.
Sehingga lantai 3, lantai ICU itu pada berantakan akibat serangan darat yang dilakukan Israel.
Pembangunan hingga pemindahan ibu kota.
Jadi kalau kita lihat yield dikurang inflasi itu selisihnya masih relatif lebih besar dibandingkan negara-negara lain.
Sehingga sangat memilukan situasi kondisi.
Namun kita lihat di sini untuk Indonesia sendiri laju inflasi itu so far masih terkendali.
Siangnya sampai sore latihan turnamen-turnamen gitu.
Tata kelola, hingga tugas dan wewenang.
Pasal 11 ayat 1 dinyatakan bahwa seluruh struktur organisasi,
Tapi kita lihat peningkatan untuk yield obligasi Indonesia ini.
Untuk menu ikan cakalang asap, setelah matang bisa langsung siap disajikan bersama sambal colo-colo dan sambal dabu-dabu khas Manado.
Jadi saya akan mengajak Anda untuk nyobain mangut lele.
Comparable dengan beberapa negara di emerging market.
Komunitas ini telah menerima banyak laporan dari masyarakat.
Jadi angka laju inflasi kita itu masih terkendali.
Dan saat ini sudah bergabung bersama kami Ketua Presidium MER-C Sarbini Abdul Murad di Jakarta.
Punya buat nanti masuk SMA atau SMK-nya gampang.
Sebagian anggota komunitas ini mengaku pernah melihat UFO.
Kasus penculikan yang berujung pembunuhan terhadap MS bocah 11 tahun dengan tersangka dua pemuda ini.
Jagoan seorang anak pejabat Ditjen Pajak.
Tak kurang dari 100 orang ambil bagian dalam festival ini.
Ditambah wajah-wajah yang panik, wajah-wajah ketakutan yang terlihat di wajah warga Gaza Utara ini.
Baik, catatan dari Mercy, sejauh ini jumlah korban tercatat hingga berapa orang, Pak?
Nggak tahu ini saya Pak bilang apa ini kalau begini.
Mereka berkumpul bukan untuk membahas isu biasa.
Saya bisa merencanakan, oke, saya mengamatinya antara bulan sekian sampai bulan sekian.
Kewajaran dari harta dari saudara RAT.
Hasil pemeriksaan kita, si tersangka ini baru mau coba-coba.
Yang saya lihat itu bola berwarna oranye.
Ya udah, terus seingat saya sih semua pada lihat ya.
Aroma rempah-rempahnya langsung tercium ya.
Harta kekayaan Rafael mencapai 56 miliar rupiah.
Sedangkan inisial MA, dia lahir 28 Agustus tahun 2005, jadi belum berusia 18 tahun.
Baik obligasi maupun saham.
Nila setitik rusak susu sebelanga.
Kita sudah mengalami capital outflow yang cukup.
Olahraga, habis olahraga mandi.
Nah, itu membingungkan ya, apalagi kalau suami istri berangkat atau lebih, wah itu tambah membingungkan.
Kita tahu Pak Sarbini tadi mengatakan saat ini di bawah kontrol pasukan Israel.
Begitu juga termasuk peraturan presiden tentang rencana tata ruang KSN-nya.
Bank sentral dunia, terutama Federal Reserve, itu akan melakukan normalisasi kebijakan yang lebih cepat.
So far kondisi fundamental kita itu masih lebih baik ya.
Tidak bisa, para dokter tidak bisa melakukan aktivitasnya?
Dua-duanya menurut saya emang cocok nih dimakan lagi bareng nasi hangat seperti ini.
Dengan menempatkan beberapa pucuk senjata atau granat.
Beberapa katalis positif seperti penurunan defisit APBN, surplus neraca dagang,
Kalau buat saat ini memang dengan angka segitu keberatan ya Pak ya?
Kok saya jadi nggak sabar ya mau icip-icip?
Ikan cakalang yang sudah dibelah dua dan dibersihkan, kemudian diasapi hingga matang.
Kalau obligasi korporasi saat ini sejauh ini, bagaimana kita bisa menakar kinerjanya di tahun 2020?
Jangan biarkan dia lawan, tangkap.
Dan jatuh tempo pada 15 Februari 2022.
Internasional bisa bertindak sehingga
Pelan tapi pasti, polisi terus mengungkap satu demi satu fakta dalam kasus pembunuhan MS, bocah 11 tahun.
Jadi masih tenor pendek ya, cari aman dulu ya, menanti bagaimana nanti kebijakan yang akan diberlakukan.
Nah, yang ikan asap ini dia lebih original, kemudian dia ada dua pilihan sambal yang bikin lebih segar.
Yang oleh kedua tersangka disebut sebagai situs tempat mereka akan menjual organ tubuh korban.
Tetap harapkan konsisten di dalam menjaga terminologi arti sesungguhnya dari persahabatan.
Yield dan dibandingkan inflasi itu bisa kita jaga.
Terjadi pada 8 Januari lalu.
Jadi sebenarnya kompetitor kita itu ada pada emerging market ya, seperti Malaysia.
Wilayah Jakarta dan sekitarnya memiliki beragam kuliner olahan ikan dengan beragam ciri khasnya.
Presiden Joko Widodo ternyata tidak hadir dan disebut pula belum mengirim ucapan selamat kepada salah satu.
Dan siapa sih sebetulnya kompetitor utama di region atau di kawasan untuk surat utang obligasi kita?
Jadi kejadian tuh waktu itu pukul pagi hari kok.
Pertamanya kan nggak boleh itu.
Pertama yang cara membuktikannya memang kita bisa lihat kredibilitas saksi ya.
Ngumpulin data, nanti saya olah dan lain-lain.
Dari tim khususnya melakukan ke bawah.
Lembaga anti rasuah ini akan memanggil Rafael.
Kelima hal ini nantinya akan diturunkan secara detail.
Menurut saya itu perlu ditinjau ulang.
Sampai nanti akhirnya udah adegan.
Itu yang perlu untuk kita lihat.
Tapi juga para pengungsi. Kondisi mereka saat ini seperti apa, Pak?
Apakah jabatan ini dapat diemban selama 2 periode saja?
Sebenarnya awalnya adalah terbentuknya atau kita mendeklarasikan.
Karena yang meninggal rata-rata dokter yang berkaitan.
Inspektorat Jenderal telah melakukan pemeriksaan.
Pas 25 harus tambah lagi.
Kalau harapan Mas Ilham gimana, pemerintah supaya berhati-hati menaikkan harga atau gimana, Mas Ilham?
Kondisi di dalam rumah sakit seperti apa, Pak, informasi dari Gaza?
Itu keadaan sehat karena ada beberapa jurnalis.
Dicontohkan dan diikuti oleh mereka-mereka yang belum secara dewasa ya.
Dan masih dari Presiden Joko Widodo.
Jadi akses segala macam itu di bawah kontrol Israel pada saat ini.
Sebelumnya, Kementerian Agama RI dalam rapat dengar pendapat dengan Komisi 8 DPR mengusulkan.
Karena itu sangat bergantung dari penilaian presiden.
Main bareng, ikut turnamen-turnamen bareng.
Yang satu dia disuir, dibikin rica-rica, yang satu lagi ikan asap.
Yang organ tubuhnya akan dijual di Makassar, Sulawesi Selatan.
Ada juga nih sambal dabu-dabu dari cabai, tomat, dan juga bawang.
Pada Indonesia UFO Festival tahun ini beragam kegiatan dilakukan.
Kalau terlalu tinggi gitu kan kita ya boro-boro belum bisa menjangkau gitu loh.
Mulai dari mangut lele hingga ikan cakalang.
Kita berharap seperti itu, masyarakat dunia internasional juga berharap seperti itu.
Tapi kami mendapat informasi bahwa tenaga medis beserta staf yang lain.
Apakah ada upaya untuk memindahkan mungkin para pasien?
Kalau untuk orang yang sudah pensiun sudah.
Yang diusulkan Kementerian Agama 93,4 juta rupiah per orang.
Jadi saya udah nyobain nih dua jenis ikan cakalang.
Seiring dengan terjadinya perusakan rumah mereka oleh massa sehingga harus mengungsi.
Yang menyatakan bahwa posisi kepala IKN setara dengan posisi menteri.
Tapi kita lihat memang dibandingkan tahun lalu, akhir tahun lalu, memang trennya yield obligasi agak sedikit meningkat.
Dan saya mengkhawatirkan terjadi seperti yang di
Dan yang kelima, menyusun rencana kerja, anggaran, hingga pendapatan.
Kita kan perlu diklasifikasikan usia berapa, usia berapa, penghasilannya berapa.
Saya waktu pertama kali mau buka ini mikir apa sih yang udah apa, yang orang sini belum ada nyobain gitu loh. Ya coba bikin aja awalnya, coba-coba doang sih gitu.
Misalnya saya meneliti tentang bintang kalau saya astronomi.
Kalau kita masih bisa offer real yield yang atraktif ya.
Bagaimana sih sebetulnya daya tarik surat utang obligasi kita dibandingkan dengan pasar-pasar emerging market lain begitu?
Seperti ada pengetatan PPKM dan juga peningkatan kasus harian.
Karena setelah melakukan framing-framing yang dilakukan.
Warung makan ini didirikan sejak tahun 2012.
Nggak boleh lagi debt collector yang menggunakan kekerasan.
Kini orang tua tersangka pun mengaku hanya bisa pasrah.
Untuk melaporkan detail analisis mengenai fenomena UFO.
Relatif terbatas, artinya lebih kecil dibandingkan negara-negara lain.
Oke, ini jatah yang dimaksud adalah jatah menang pilpres atau hanya jatah ikut kontestasi?
Dan ini memang biasanya berdampak pada, akan ada dampak ya pada pasar keuangan.
Untuk bisa langsung menyerang rumah sakit Indonesia.
Baik, kalau obligasi korporasi ini akan sangat tergantung pada fase pemulihan ekonomi terutama di sektor swasta ya.
Ini karena memang domestic demand kita belum recover.
Pertamanya sih dimarahin ya.
Dan itu bertujuan untuk menteror warga yang berdiam atau mencari perlindungan di rumah sakit.
Memberatkan, apalagi yang sudah menabung sampai 15 tahun, menunggu 20 tahun, 10 tahun.
Proses pembuatan olahan ikan cakalang ini melalui proses pengasapan.
Dan yang keempat, menyelenggarakan pemerintahan.
Terus latihan turnamen-turnamen.
Nah, di situ saya main, main, main, main.
Arahnya itu sepertinya ke sana, Mbak.
Sesuatu sentimen yang negatif gitu ya.
Tapi demand diperkirakan masih akan membaik.
Penyelenggara pemerintahan di daerah khusus ibu kota Nusantara.
Jadi sniper, tank sudah berkeliaran di sekitar rumah sakit ini.
Rafael Alun Trisambodo juga akan berhadapan.
Tapi warga nggak ada pilihan untuk meninggalkan kampung halamannya.
Pasti akan membaik karena memang optimisme.
Kita lihat meskipun ada Omikron, tapi Omikron dampaknya harapannya nggak akan separah Delta.
Dan pemulihan ekonomi akan membawa dampak bagi pasar obligasi dalam negeri.
Dan memang ini bukan serangan yang terakhir.
Baik itu di global maupun di dalam negeri.
Kita awali dengan beberapa peristiwa yang bikin heboh.
Namun kalau untuk yield obligasi Indonesia, kalau sentimennya sudah berbalik positif, saat ini kan sebenarnya sentimen global itu menuju arah pemulihan ya.
Siswa SMA itu pun menyusun siasat untuk menculik dan menjual organ tubuh korbannya.
Karena sudah dewasa, maka perlakuan hukum yang akan diberikan bukan lagi untuk anak-anak.
Mereka telah mengembangkan sebuah sistem kurasi.
Tantangan apa lagi sebetulnya secara global yang nanti akan mempengaruhi imbal hasil obligasi kita?
Tono dan Doni Rahayu dalam membangun mega proyek daerah khusus Ibu Kota Negara.
Artinya sebenarnya saat ini nih investor asing itu sebenarnya mencari kesempatan yang tepat untuk mulai masuk kembali ke pasar obligasi Indonesia ya.
Ditambah dengan pengungsian warga yang begitu banyak.
Dan kemudian kita ingin mengaktualisasikan apa sih dampaknya dari kolaborasi ini.
Terus saya ngelihat di langit itu.
Karena kita lihat memang ada kemungkinan.
Oke, kalau kita lihat dari lelang pemerintah memang tenor pendek masih jadi apa namanya demand yang terbanyak gitu ya.
Yang hasilnya akan keluar pada pekan.
Karena kan semakin jauh gitu kayaknya harapan untuk naik haji.
Kenapa sok jagoan? Karena mereka berani melawan dan membentak seorang Babin Kamtibmas.
Nah, di situ dia izinin, yang penting jangan lupain sholat atau kewajiban.
Oke, kalau yield obligasi Amerika itu biasanya orang mencari safe haven ya.
Ini nanti misalnya bisa kalau misalnya juara bisa inilah.
Siapa itu perusahaan leasing yang order itu?
Seringnya bisa ikut turnamen-turnamen gede.
Jadi ini yang bisa memicu apa namanya sentimen positif bagi investor asing untuk mau masuk ke pasar obligasi Indonesia.
Sampai tadi malam saya tidur jam 3, darah saya mendidih itu saya lihat itu anggota dimaki-maki begitu.
Yang jelas kita sama keluarga di sana. Yes. Sekarang tidak mau keluarga.
Dan tidak perlu dilakukan tindakan hukum.
Menolak, dia sudah takut juga.
Karena kan banyak juga masyarakat Indonesia itu kan yang sebenarnya middle income ya.
Kita harus melihat dari usaha-usaha apa yang dilakukan.
Nggak cuma itu, Menteri Keuangan menegaskan.
Jadi yang dilihat investor asing nanti adalah komparasi antara real yield antara Indonesia juga dibandingkan dengan negara-negara lain.
Pada tanggal 23 Februari yang lalu.
Dalam membangun ibu kota Nusantara.
Nah, kalau itu biasanya investor asing akan lebih memiliki appetite untuk masuk ke emerging market.
Jika kita komparasi begitu obligasi surat utang pemerintah dibandingkan dengan negara-negara lain seperti Amerika Serikat.
Dan ini sudah apa?
Ya, mangut lele merupakan kuliner berbahan dasar ikan lele yang dipadukan dengan kuah kaya rempah berwarna kuning.
Sejak 4 tahun lalu. Dikirim langsung loh dari Ambon. Wah, jauh ya.
Pengungsi ke lokasi lain, apakah proses negosiasi bisa dilakukan?
Menyebabkan ia dituntut membantu dan tidak hanya bersekolah.
Kita sekali lagi kita tahu setiap hari serangan eskalasi terus meningkat.
Baik obat-obatan, kemudian yang berkaitan sama medis.
Pak Sarbini Abdul Murad.
Jadi tahun 2022 ini kita perkiraannya ekonomi akan reakselerasi.
Jawaban yang jujur adalah, saya masih beranggap sampai hari ini Presiden Jokowi adalah presidennya Partai Nasdem.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Yang kebetulan juga itu adalah hasil melihat konten di internet ya.
Bagaimana tren pasar obligasi retail dalam negeri?
Data yang diterima Mercy seperti apa?
Bahkan beliau sampai nggak bisa tidur saking emosinya katanya.
Sama Pak, saya juga panas lihatnya. Kita lihat bersama.
Padahal kita juga perlu mempertimbangkan aspirasi publik yang ada di sana, di wilayah IKN itu.
Memang dari pasar obligasi dalam negeri, harga surat berharga negara.
Tentang Indonesia UFO Network yang dideklarasikan dan terbentuk tahun 2019.
Mbak Dian, kalau kita bicara soal capital inflow yang masuk ke emerging market termasuk Indonesia.
Dalam budaya populer yang dimaksud dengan UFO adalah pesawat ruang angkasa milik alien.
Kasus ini membuktikan paparan konten negatif internet bisa berbahaya, terlebih bagi anak-anak.
Dan biasanya Israel menyasar daerah-daerah sekitar rumah sakit.
Setidaknya ada 5 hal yang diatur di dalam Undang-Undang IKN.
Presiden telah menjatuhkan pilihan kepada Bambang Susantono dan juga Dhony Rahajoe.
Presiden Joko Widodo terkesan mendukung Menteri Pertahanan Prabowo Subianto dengan menyebut pilpres berikutnya adalah jatah Prabowo.
Namun hasilnya tetap menjadi misteri.
Pengadaan tanah di wilayah IKN.
Nah, di liputan Ragam Kuliner kali ini saya akan mengajak Anda nih untuk mencoba kuliner serba ikan tersebut.
Bagi yang ingin mengobati rasa rindu kampung halaman, boleh loh ikut menikmati ikan cakalangnya.
Semuanya saat ini ya, paling tidak sampai saat ini sudah on the track untuk pemulihan.
Mbak Dian Ayu Yustina, ekonom Bank Mandiri.
5 perpres akan terbit bertahap hingga bulan April mendatang.
Itu kita satu kelas nginep di satu villa di Puncak Bogor.
Karena 40 aja kemarin itu banyak yang akhirnya tidak jadi berangkat.
Namun kita harapkan kenaikannya nggak akan signifikan.
Recovery dari COVID-19 ini, dari pandemi ini ya Mbak Dian.
Akan betul-betul akan bisa menyelesaikan masa jabatannya di dalam 5 tahun.
Pasukan Israel sudah berada menduduki rumah sakit ini?
Kedua tersangka mengaku menculik dan membunuh korban karena tergiur iklan jual beli organ di internet.
Antara serangan udara dan serangan darat.
Namanya informasi kan pasti kita akan kejar.
Sama-sama kita ketahui bahwa memang pengungsian di rumah sakit ini di Jeli ya, di
Baru-baru ini pemerintah juga menawarkan obligasi retail yang ke-21 dengan imbal hasil 4,
Nah, ini yang jadi salah satu daya tarik.
Cepat respon, cepat tangkap itu yang preman-preman kayak gitu.
Pakai sambal dipisah, dicolo-colo sama yang kuah ada, sama rica-rica bisa. Ya, ini ikannya asli dari Ambon.
Cuma memang kalau kita lihat ada ekspektasi kenaikan suku bunga global.
Kita akan lihat apa yang kemudian disampaikan oleh Presiden juga respon dari Prabowo Subianto.
Inspektorat Jenderal untuk melakukan pemeriksaan.
Nah, habis itu pas 2019 udah mulai masuk dunia kompetitif.
Dan sebenarnya kita masih cukup unggul dari sisi real interest rate atau real yield ya.
Yang pada akhirnya akan biasanya disambung oleh kenaikan suku bunga.
Ya, bisa tumbuh kembali ke level pra-pandemi forecast kami.
Tapi kalau segitu sepertinya masih yang gede gitu ya.
Ini bagaimana kemudian ini kita bisa menakar tantangan-tantangan itu dan menakar taji ya dari surat utang pemerintah?
Jadi yang saya lihat itu bola ya, bola warna oranye.
Ujung-ujungnya bisa ditebakkan dari sojagoan kini meringkuk di tahanan.
Baik, memang saat ini kita menghadapi sentimen global ya terutama.
Untuk mengacu pada benda terbang yang memiliki performa, karakter aerodinamika,
Idealnya kalau ya kenaikannya itu ya tentu sesuai dengan apa kondisi kenaikan suku bunga.
Insinyur Soekarno telah dinyatakan memenuhi syarat setia dan tidak mengkhianati bangsa dan negara.
Terus saya panggil tuh sepupu saya.
Selamat pagi Mas Aldi, kabar baik alhamdulillah.
Dan maka kita harapkanlah segera ada gencatan senjata.
Namun kenaikan BPIH 2024 ini dikeluhkan warga serta pengusaha biro travel, haji dan umroh.
Baik, Mbak Dian, langsung saja untuk tren pasar SBN, obligasi pemerintah di pasar keuangan saat ini seperti apa, Mbak?
Hal ini menyebabkan tim psikiater Polda Sulawesi Selatan dikerahkan.
Sebagai kelompok ketetapan MPRS yang dinyatakan tidak berlaku lagi.
Karena semalam itu Israel mengancam untuk dikosongkan rumah sakit.
Mengikuti diskusi di kawasan Sagan, Yogyakarta.
Oke, dan sesuai dengan janji saya di awal tadi, kita akan lihat Soundbite of the Week di minggu ini.
Kemudian memikirkan juga bagaimana menutupinnya gitu.
Dan kita beralih ke informasi lain, Soundbite of the Week pekan ini.
Mercy yang memutuskan berada.
Sehingga misi target daripada tentara Israel bisa terwujud.
Agar tetap berada dalam ranah kajian ilmiah.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Today pada pagi hari ini.
Umpamanya seperti peraturan presiden tentang susunan dan tata cara.
Sementara itu pada 2023 pemerintah menetapkan BPIH 49,8 juta rupiah.
Ini hubungannya sedang renggang dengan Surya Paloh.
Nah, saya waktu itu karena saya nggak suka begadang.
Nah, di situ lanjut lagi latihan, latihan, latihan.
Ya, ini yang baru meledak ini kan di Makassar ya.
KPK segera akan melakukan.
Lima perpres yang terbit lebih dahulu itu kan.
Dijamin rasanya nggak kaleng-kaleng dan pastinya bikin perut kenyang, hati pun senang.
Wah, melihat anak buahnya dibentak-bentak preman jelas ini bikin emosi Pak Kapolda.
Meski keputusan Presiden memilih kepala dan wakil badan otorita mendapat apresiasi karena jauh dari partisan partai politik.
Saya diajarin cara-caranya gimana, gimana, gini-gini, formasi gitu.
Nah, Presiden Joko Widodo menegaskan Soekarno adalah pahlawan dan tidak mengkhianati bangsa.
Oke, jadi sebetulnya secara fundamental baik itu obligasi pemerintah, obligasi korporasi.